Satu jab dilanjutkan dengan straight kiri. Kali ini di sudut putih sang memojokkan Eli. Eli menghindar. Ini kelihatannya. Oh.
Kalau semua petinju-petinju yang di seluruh ASEAN, saya sudah kasih lewat habis semua.
Masuk lagi dari tangan.
Dalam jarak yang dapat kita saksikan pertarungan ronde kedua. Dia kayak ambil dari atas itu dia hook. Itu keras sekali kalau dia kena di sini, jatuh pasti.
Dan emang benar-benar ini petinju, benar-benar petinju alam.
Petinju alam. Dan dia.
Pemegang medali emas Presiden Cup.
Om Eli itu kelihatan garangnya di atas ring, tetapi hatinya lembut.
Oh, apa yang terjadi, saudara penonton?
Bagi saya, Elias Pical adalah salah seorang petinju terhebat yang pernah dimiliki Indonesia.
Satu hal yang tak pernah terlupa diingatan saya yang saat itu masih duduk di bangku sekolah dasar adalah.
Betapa kala itu Elias Pical menjadi petinju idola dari seluruh rakyat Indonesia.
Prestasinya merebut juara dunia tinju kelas super terbang IBF di tahun 1985 dengan mengalahkan petinju Korea Judo Chun.
Melambungkan nama Elias Pical dan membuat nama Indonesia dikenal di dunia tinju internasional.
Dan yang terpenting, sebagai petinju Indonesia pertama yang berhasil meraih gelar juara dunia.
Elias Pical saat itu juga menjadi inspirasi bagi jutaan anak-anak muda Indonesia.
Yeah.
Meski sudah lama pensiun dari tinju profesional, nama Elias Pical akan selalu identik dan tak pernah bisa lepas dari dunia tinju.
Tapi masih ada nih Om Eli sisa-sisa gerakan.
Ada. Saya langsung. Siap. Wah.
Kecintaan Elias Pical pada dunia tinju terlihat jelas pada raut muka Eli saat menyaksikan anak-anak muda berlatih tinju di kawasan Bulungan, Jakarta Selatan.

Boleh ditahan, kalau tahan pukulannya nggak bisa keras.
Ya banyak sekarang kan nggak ada pernah KO.
Pukulannya mati kan nggak ada karena kurang.
Ini harus itu, ini harus kuat.
Karena mereka uppercut kan.
Saat bola itu puk puk puk puk, saya dipukul.
Muka tuk tuk.
Akhirnya saya pikir jadi pesek ini.
Gara-gara gitu.
Kasih Om Eli.
Harus gitu.
Kan tangan panjang, dia masuk.
Jadi dia masuk begini.
Nggak boleh tahan.
Ini nggak bisa gerak.
Mau jadi atlet, mau jadi petinju harus betul-betul.
Supaya kami bisa berjadi.
Jadi juara. Satu jab, dilanjutkan dengan straight.
Di masa jayanya, pukulan tangan kiri Elias Pical memang menjadi momok bagi lawan-lawannya.
Yang terjadi tadi adalah
Petinju Korea Judo Chun yang saat itu adalah pemegang gelar juara dunia kelas super terbang IBF.
Menjadi salah satu korbannya.
Pukulan keras tangan kiri Eli membuat Judo Chun tersungkur KO.
Meski pertama kali merebut gelar juara dunia dari Judo Chun,
Tapi bagi Eli, Judo Chun bukanlah lawan terberat sepanjang karirnya. Sasaran. Saudara sekarang Ali mencoba mendekat. Pertarungan ronde kedua berakhir. Lawan yang paling keras itu cuma tiga galaksi.

Itu dia tunggu kita punya lawannya, dia lihat kita sudah lemas.
Gimana baru dia serangan. Karena saya main sama dia, saya serangan dia terus. Makanya itu saya bilang, aduh, ini kalau pukul dia ini bagaimana?
Pas karena orangnya dia kan muntahi.
Makanya terus oh, dia punya kelemahannya di sini, saya pukul di sini kan darah juga.
Tapi dia goyang, tapi dia gak jatuh.
Tapi dipertahankan.
Dia tunggu sampai 14 ronde baru dia ini.
Karena dia lihat saya sudah darah sudah pecah-pecah gitu.
Baru dia bisa serang.
26 pertarungannya di atas ring tinju profesional.
Eli menderita 5 kekalahan.
Masih menunggu. Selain saat melawan Galaxy,
Eli juga sempat takluk dari petinju asal Republik Dominika, Cesar Polanco.
Namun saat revans, Eli membayar lunas kekalahannya di pertandingan pertama.

Saudara penonton, Cesar Polanco terduduk setelah menerima pukulan tipis dari Ali.
Tapi kalau dari segi kemampuan nih Om, Polanco gimana sih Om?
Menurut Om kan kalau Galaxy tahan pukul.
Kalau Polanco gimana menurut
Kalau pulang itu saya rasa nggak ada apa-apa.
Saya bilang tunggu, lepas kembali saya main.
Karena saya uppercut di sini, langsung saya hook shoot.
Langsung dia rasa sini sakit, dia langsung jatuh.
Pukulan datang tiba-tiba dia nggak tahu.
Satu jab, dilanjutkan dengan straight kiri.
Tidak berhasil berdiri dan saudara-saudara, apa yang terjadi?
Elias Pical dinyatakan kembali menang, Bung Samsul. Begini.
Kemenangan demi kemenangan yang diraih Eli membuatnya menjadi idola.
Dia langsung terjatuh.
Dan sebagai petinju kebanggaan Indonesia, dukungan penonton pada Elias Pical saat itu juga sangat luar biasa.
Kemudian hitung oleh wasit tadi.
Peristiwa ini sebenarnya.
Tahu Sophan Sophiaan dengan Widyawati?
Artis-artis, aktor-aktor yang lain datang semua.
Untuk menyaksikan Tikal.
Kemudian Istora itu.
Begitu disebutkan electrical.
Sampai elliptical naik ke atas ring.
Begitu teng baru.
Menyaksikan bagaimana pertarungan tersebut.
Ketika itulah stop mengatakan pikal-pikal.
Tetapi ketika Pikal memasukkan pukulannya gemuruh lagi.
Luar biasa gemuruhnya.
Support untuk Seagull itu harapan rakyat, maksudnya penonton untuk Seagull itu.
Karena memang dia berkemampuan.
Pertandingan melawan Kawasaki Galaxy diakui oleh Elias Pical menjadi salah satu pertandingan terberat.
Dan ring tinju yang ada di Arseto Boxing Camp di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat ini menjadi saksi.
Bagaimana kerasnya latihan yang harus dijalani oleh Elias Pical sebelum bertanding menghadapi Khaosai Galaxy?

Arseto Boxing Camp menjadi tempat Elias Pikal berlatih.

Meski sudah tak lagi digunakan sebagai tempat latihan tinju sejak tahun 2000 lalu.
Namun kondisi Arseto Boxing Camp saat ini tak banyak berubah.

tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Masa keemasan Arseto Boxing Camp termasuk bagaimana Elias Pical mempersiapkan diri.
Masih terekam jelas di benak Purino Tidar sebagai salah satu pendiri Arseto Boxing Camp.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh satu

tahun dua ribu tujuh hingga dua

Mesti yang
Fighter, yang boxer dan semi fighter.

Sampai 12 ronde. Dia sangat.

Disiplin ya. Dan dia salah suatu petinju yang apa namanya latihan keras.
Dan dia suka. Kalau kurang dia pasti minta tambah.
Karena ada petinju lain kan disuruh ini ada karena terus masalah.
Enggak, dia enggak sampai dia dapat dia punya klimaks.
Salah satu petinju yang menjadi lawan latih tanding Elias Pikal.
Jelang bertanding melawan Khaosai Galaxy adalah Refli Sweet.
Uniknya, selain menjadi lawan latih tanding bagi Eli,
Refli juga menjadi lawan latih tanding bagi Khaosai Galaxy di Arseto Boxing Camp.
Dia kelebihan memang speednya hebat.
Itu uppercut hooknya itu tidak ada.
Dan tuh cross, dia cross tuh, pukulan cross tuh.
Dia kayak ambil dari atas tuh dia hook.
Itu keras sekali kalau dia kena di sini, jatuh pasti.
Dan uppercutnya. Uppercutnya bisa dua kali, tiga kali.
Itu hebatnya dia.
Sore malam saya sparring sama Galaxy waktu kejuaraan mereka berdua.
Karena mereka sama-sama cari kidal.
Sekarang saya petinju kidal.
Dari semua cuma saya dipilih.
Kenangan yang sama juga masih diingat oleh Misyanto.
Atau yang di atas ring lebih dikenal sebagai Little Holmes.
Pria berusia 55 tahun yang kini menjadi pelatih di sasana tinju KPJ Bulungan ini.
Juga sempat menjadi lawan latih tanding Eli di Sasana Garuda Jaya Pancoran.
Memang gua akuin dia punya pukulan tajam sekali.
Seharusnya tiga ronde. Ya.
Tapi kita udah merasa berat.
Itu pun aku roda dua udah mau.
Mau.
Kita paksa lari-lari aja, Bu.
Coba kena pukul.
Tapi tetap aja kena pukul juga gitu.
Sasana tinju Garuda Jaya di kawasan Pancoran adalah sasana pertama tempat Eli berlatih di Jakarta pada tahun 1980.
Sayangnya, Sasana Garuda Jaya kini sudah tak lagi berbekas dan berubah menjadi perumahan.
Tapi ini Sasana Garuda Jaya itu berarti
Luas ya Om ya, gede ya Om ya?
Sekarang sudah tidak ada lagi.
Jadi rumah sudah penuh.
Jadi gaya cepat.
Atau sasananya duduk sebelah sini atau sebelah sana.
Emang dulu fasilitasnya ada apa aja Om di Sasana Garuda Jaya ini?
Masih rumah-rumah kuno-kuno, rumah kuno.
Sekarang sudah dirubah.
Sananya sebelah mana lagi nih orangnya yang tinggalnya.
Sudah nggak tahu dia masih ada atau dia sudah pindah.
Satu-satunya jejak yang tersisa dan masih diingat betul oleh Elias Pical adalah lapangan yang terletak tak jauh dari Sasana Garuda Jaya.
Tapi ini kondisinya udah berubah belum, Om?
Masih dulu masih biasa.
Sekarang sudah berubah.
Jadi saya nggak tahu ini Garuda Jaya sudah dirubah, lapangannya sudah dirubah.
Berapa kilo?
Berapa putaran tuh Om dulu Om?
Saya putar sini 10 putaran.
Ya, habis 10 putaran saya lari sprint. 100.
Oh, abis itu balik ke sasana.
Habis itu saya masuk ke sini dulu.
Masih di sini.
Itu latihan fisik.
Yang tadi itu latih fisik.
Stephen baru latihan sandbox.
Api Firefox website tutorial.
Habis keren, baru saya istirahat.
Saya mulai.
Main basket. Habis main basket, saya balik kembali ke sana.
Itu tiap hari tuh kayak gitu ya, Om?
Tiap hari begitu.
Karena kalau saya tidak latihan kayak begitu, saya bisa jadi juara. Kali ini di sini.
Yang memojokkan Eli.
Dasar bertinju Eli yang juga sempat bertarung dan menjadi juara di arena tinju amatir.
Adalah modal berharga yang membuatnya menjadi petinju yang komplit.
Saudara-saudara, apa yang terjadi? Elias Pical.
Adalah mantan petinju amatir.
Beasiswa sih amatir, walaupun tidak begitu gemerlap.
Sehingga dasar-dasar berpikirnya cukup bagus.
Di mana dalam bertinju itu ada dua unsur yang penting, yaitu pintar menghindar dan pintar memukul.
Nah, kepintaran Tikal memukul itu luar biasa.
Kecepatan tangan kirinya itu bisa menerpa ketika lawan hendak memukul.
Sekitar sejengkal dari tangan lawan di depan.
Nah, dia melepaskan pukulan.
Itu bisa dia yang duluan, pukulannya yang duluan mengenai.
Dan emang benar-benar ini petinju, benar-benar petinju alam. Benar petinju alam.
Dan dia pemegang medali emas Presiden Cup.
Di kelas dia.
Nah, pada waktu itu amatir kita itu tidak seperti.
Jadi petinju yang sudah teruji minimum Presiden Cup itu sudah teruji.
Apalagi aku dapat medali emas.
Karena Presiden Cup itu kan Amerika ada, Rusia ada.
Banyak ya dari seluruh negara.
Itu udah mewakili Olimpiade sebenarnya Presiden Cup tuh.
Sangat bergengsi.
Oh, apa yang terjadi?
Naik dan turunnya perjalanan hidup sudah pernah dilalui oleh Elias Pical.
Terkena serangan jantung di tahun 2017 lalu.
Membuat Eli kini hanya diizinkan berolahraga ringan.
Demi untuk menjaga kebugaran fisik.
Namun, sisa-sisa kejayaan dan memorabilia tinju yang dimiliki Elias Pical.
Sebagai seorang mantan juara dunia,
Masih tersimpan rapi di rumahnya di kawasan Kunciran, Tangerang Selatan.
Bagi keluarganya, sosok Elias Pikal di rumah adalah sosok yang berbeda.
Dengan sosok Elias Pikal di atas ring.
Om Eli itu kelihatan garangnya di atas ring, tetapi hatinya lembut.
Jadi di rumah saya lihat juga kok.
Di dalam kehidupan hari-hari.
Dia dengan ibunya, saudara-saudaranya.
Dia selalu baik hati, lembut.
Hatinya lembut, penyayang.
Sayang sama ibunya, sayang sama saudara-saudaranya.
Berarti saya pikir kalau dalam keluarga juga dia penyayang.
Dan memang itu terbukti.
Marta Maria Siahaya atau yang akrab dipanggil Rina.
Adalah seorang dokter gigi yang menjadi pendamping hidup Elias Pikal.
Sejak tahun 1988 lalu.
Dari pernikahan tersebut, Eli dan Rina telah dikaruniai dua orang anak.
Tapi kalau saya salah sedikit, marah.
Tapi ya senang.
Saya sebagai orang suami, ya begitulah kita dengar istri.
Istri dengan juga suami sama-sama.
Istri tidak sayang, tidak diomelin, diomelin karena sayang.
Sayang, ya betul.
Tak hanya dalam suka, dalam duka pun Rina tetap setia mendampingi Eli.
Termasuk saat di tahun 2005, Eli harus berurusan dengan polisi dan masuk bui.
Terkait kasus narkoba.
Saya melihat itu sebagai satu pertandingan juga.
Ada saatnya kita menang, ada saatnya kita kalah gitu.
Jadi up and down dalam hidup itu biasa.
Nah, yang tidak biasanya.
Kalau orang menganggap itu sesuatu yang sangat membuat frustrasi.
Kalau aku sih enggak.
Hidup itu harus dijalani gitu.
Hidup itu harus dijalani apa pun yang terjadi.
Jangan waktu dia lagi jaya-jayanya kita deket.
Nggak ada uang malah ditinggal. Oh, enggak.
Sebagai seorang istri, pengorbanan Rina untuk keluarganya memang luar biasa.
Setelah Elias Pikal pensiun dari tinju, Rinalah yang menjadi tulang punggung keluarga.
Mengapa pun tahun lalu.
Kini, di usianya yang sudah memasuki 62 tahun, bermusik dan bernyanyi menjadi salah satu hobi yang dilakukan Elias Pical untuk mengisi hari.
Masa kejayaan Elias Pikal memang sudah lewat.
Tapi dengan sederet prestasi yang diraihnya, Elias Pical masih dianggap sebagai salah satu petinju terhebat yang pernah dimiliki Indonesia.